Urban farming ini adalah salah satu program inisiatif dari Bank Indonesia.
Yang bertujuan di antara adalah ketahanan pangan, pengendalian inflasi, dan pemberdayaan perempuan.
Kemudian kenapa ini namanya urban farming?
Karena kita lihat ke kondisi di Jakarta itu, terutama di Jakarta itu kondisi lahan sempit.
Jadi kita bagaimana kita menggiatkan masyarakat untuk bercocok tanam tapi di lahan yang sempit.
Salah satu tujuan dari program sosial Bank Indonesia kita adalah untuk penguatan ekonomi rumah tangga.
Karena mereka adalah salah satu pilar dari perekonomian kita.
Dalam rangka program urban farming ini, kita menggandeng Trubus.
Sebagai salah satu lembaga yang telah lama berkecimpung di dalam
Dan juga kita juga dalam rangka pemberdayaan perempuan tadi, kita juga menggandeng tim penggerak PKK.
Berbagai kegiatan telah kita lakukan untuk menunjang keberhasilan dari program urban farming ini.
Jadi dalam pelatihan ini baik teori maupun praktek di lapangan juga kita lakukan.
Dan juga selama kegiatan berlangsung dari mulai pembibitan sampai ke panen, kita lakukan pendampingan.
Indikator keberhasilan urban farming ini salah satunya diukur dari
Jadi kemarin berdasarkan monitoring kita, itu seluruh di 5 wilayah di Jakarta ini.
Telah berhasil panen sekitar 89%. Jadi ini udah di atas target.
Dengan melihat hasil yang baik, mereka akan.
Harapan kami akan mencontoh dan terinspirasi untuk ikut.
Terdorong untuk ikut berbuat hal yang sama.
Kami sangat berharap mau menanam ini di rumah, mungkin dimulai dari beberapa pot.
Diharapkan program ini akan berkelanjutan ke depan dan akan kita perluas skupnya.
Tidak hanya 5 wilayah di Jakarta, akan kita perluas misalnya ke Jabodetabek atau bahkan ke Indonesia.
Apa yang telah kita lakukan selama ini dengan berbagai capaian-capaiannya.
Dengan mengusung konsep sejengkal lahan sejuta manfaat.
Merupakan salah satu dedikasi Bank Indonesia bagi negeri.